Musim kemarau berkepanjangan membuat warga desa Cibinong, Jatiluhur, Purwakarta kesulitan mendapatkan air bersih.
Untuk keperluan sehari-hari, warga terpaksa menggunakan air Sungai Cikembang yang tercemar kotoran kerbau.
Warga akhirnya menikmati air bersih setelah PDAM Purwakarta memberikan bantuan air bersih kepada warga pada Selasa pagi.
Sejak pagi warga desa Cibinong Jatiluhur menunggu datangnya air bersih yang telah lama menjadi barang langka.
Kemarau panjang membuat sumur warga mengering hingga warga kesulitan mendapatkan air bersih.
Warga desa Cibinong Jatiluhur terpaksa menggunakan air dari Sungai Cikembang yang kotor akibat tercemar lumut dan kotoran kerbau.
Khawatir dengan kondisi serangan penyakit kepada warganya, pihak desa akhirnya meminta bantuan dropping air bersih dari PDAM Purwakarta.
Mundur, orang mundur. Mungkin sudah 3 bulan ya, sudah 4 bulan ya, 4 bulan.
Sejauh ini warga biasanya menutupinya gimana, Pak? Ngambil dari mana?
Dia biasanya.
Mikul air dari sungai untuk kebutuhan, tapi untuk cuci, untuk mandi dia langsung ke kali.
Kondisi air di sana gimana?
Kotor, kondisi airnya kotor, Pak. Karena kan satu kampung ini ke kali semua.
Kedatangan bantuan air bersih dari PDAM Purwakarta disambut gembira oleh warga.
Untuk mencegah terjadinya kericuhan, pembagian air bersih dijaga oleh pihak kepolisian.
Gimana perasaannya, Bu? Ya, bantuan Enak, Bu, Pak. Kalau ada enak sekali, Pak.
Dari itu Sungai Cikembang.
Pak, di bawah, iya jauh. Kotor juga.
Banyak lumpur. Sekarang dengan ada bantuan ini gimana? Senang gitu.
Terima kasih ya Pak, ada bantuan sekarang. Warga berharap
Pemberian bantuan air bersih kepada warga.
Selama musim kemarau. Pasalnya jika tak
Bantuan air bersih, warga terpaksa
Kebutuhan minum atau terpaksa.
Kembali menggunakan air kotor.
Berbagai penyakit. Dian Firmansyah.